Didampingi tim kuasa hukum, Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Iza Mahendra.
Mendatangi gedung Mahkamah Konstitusi di Jakarta Pusat Jumat siang.
Kedatangan Yusril untuk memberikan dukungan serta menjadi pihak terkait dalam gugatan uji material Undang-Undang Pemilu.
Gugatan uji material diajukan terhadap pasal 166 ayat 2 Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017.
Lewat gugatan ini, Partai Bulan Bintang mendukung penerapan kembali sistem proporsional tertutup atau coblos partai.
PBB juga memiliki kepentingan langsung karena menjadi salah satu partai yang akan berkontestasi dalam pemilu 2024.
Proporsional terbuka dinilai hanya menguntungkan orang terkenal dan yang memiliki logistik.
Bahkan PBB mengklaim proporsional terbuka hanya menghasilkan legislator yang kurang berprestasi.
Partai berdiri nggak jelas sejarahnya, ya nggak jelas apa peranannya.
Tiba-tiba dapat suara besar sekali, ya, karena rekrut siapa saja.
Ya, kader bukan, apa bukan, yang penting orang terkenal, artis, pelawak, misalnya, dan mereka yang punya uang besar untuk membiayai kegiatan ini.
Akhirnya demokrasi kita berubah menjadi manikrasi. Jadi demokrasi rakyat berubah menjadi demokrasi uang.